Komisi Pemilihan Umum KPU siap mutakhirkan data pemilih jelang pilkada serentak.
Melalui gerakan klik dan coklit serentak.
Gerakan Klik Serentak dapat diakses melalui aplikasi serta website KPU Lindungi Hak Pilihmu.
Ketua KPU Arief Budiman mengatakan,
Klik serentak bertujuan agar masyarakat dapat memantau langsung statusnya sebagai pemilih di pilkada nanti.
Masyarakat dapat mengunduh aplikasi Lindung Hak Pilihmu atau membuka situs KPU.
Untuk mengetahui segala informasi tentang pilkada.
Arief berharap masyarakat dapat berpartisipasi aktif melalui gerakan ini.
KPU telah memulai sejumlah tahapan menjelang pemungutan suara Pilkada 9 Desember mendatang.
Setelah melantik petugas pemilu di daerah,
KPU memulai tahapan pencocokan dan penelitian coklit data pemilih.
Bapak Ibu sekalian, ternyata minat publik terhadap web kita.
Sangat luar biasa.
Hari ini sebetulnya kami mendesain acara ini.
Untuk terkoneksi langsung dengan beberapa daerah.
Makanya beberapa anggota KPU berada di daerah.
Mereka akan klik bersama dengan tokoh-tokoh di daerah.
Penyelenggara di daerah, ada KPU, Bawaslu di daerah.
Di Surabaya, Jawa Timur, KPU Kota Surabaya akan menggelar coklit data pemilih.
Dengan mendatangi rumah-rumah pemilih.
Menerapkan protokol kesehatan.
Petugas pemutakhiran data pemilih atau PPDP yang akan melakukan coklit.
Terlebih dahulu akan dilakukan sejumlah tes kesehatan.
Seperti rapid test sebelum mereka mendatangi rumah warga.
Saat ini jumlah PPDP yang sudah dites rapid sebanyak 3.800 petugas.
Dalam proses rapid tersebut hasilnya akan dicek kembali.
Bagi yang reaktif, petugas akan diganti.
Proses inilah yang membuat pelaksanaan coklit yang semula terjadwal.
mulai lima belas juli dua ribu dua puluh masih belum bisa terlaksanakan
Masih belum bisa terlaksana.
Sambil menunggu hasil rapid test, KPU Kota Surabaya juga membagikan APD.
Untuk para PPDP yang akan bertugas melakukan coklit.
Selain persiapan tersebut, saat ini KPU juga telah melaunching website.
Melalui website ini, masyarakat bisa langsung melihat.
Apakah namanya sudah terdaftar sebagai pemilih.
Jadi karena kita menyelenggarakan pemilihan serentak di masa pandemi.
Ada beberapa kekhawatiran memang dari personal ya.
Kita kan mensyaratkan bahwa seluruh petugas KPU.
Yang diturunkan coklit ya, artinya bertemu langsung dengan pemilih.
Itu dalam keadaan sehat.
Dan syaratnya itu mereka harus mengikuti rapid.
Sementara ada khawatiran beberapa PPDB itu takut dirapid.
Sehingga otomatis PPS mengusulkan kembali PPDP yang tidak mau untuk dirapid.
Karena kita ada kewajiban itu, sehingga sampai sekarang masih berproses pergantian. Tapi.
Sementara itu, di Kota Medan, Sumatera Utara,
Petugas pemutakhiran data pemilih atau PPDP KPU Kota Medan.
Diberangkatkan untuk melakukan pencocokan dan penelitian data pemilih pada Rabu pagi.
Guna mencegah penyebaran COVID-19.
PPDP dilengkapi dengan pengamanan sesuai protokol kesehatan.
Seperti masker, penutup wajah atau face shield, hingga sarung tangan plastik.
Dengan kelengkapan protokol kesehatan COVID-19 optimal ini,
Diharapkan dapat meyakinkan masyarakat.
Bahwa PPDP yang akan datang ke rumah mereka bebas dari COVID-19.
Petugas pemutakhiran data pemilih juga telah semuanya dinyatakan non-reaktif rapid test.
Sebelumnya, 121 orang calon PPDB yang reaktif COVID-19.
Telah diganti dengan petugas yang baru.
Tim Liputan CNN Indonesia.